Terima kasih Anda masih bersama kami.
Kelompok bersenjata menyerang kawasan Bandara Aminggaru Ilaga.
Kabupaten Puncak, Papua, Jumat pagi.
Satu anggota kelompok bersenjata dilaporkan tewas.
Kabid Humas Polda Papua Kombes Ahmad Mustafa Kamal.
Membenarkan baku tembak tersebut.
Baku tembak berlangsung sekitar 2,5 jam.
Peristiwa berawal saat kelompok bersenjata menembak personel Paskas TNI AU.
Di sekitar Bandara Ilaga sekitar pukul 9.20 waktu Indonesia Timur.
Kelompok bersenjata tersebut berjumlah 5 orang dan bersenjata api laras pendek.
Kabid Humas Polda Papua mengatakan bahwa anggota Polres Puncak dan TNI Angkatan Darat.
Yang ada di Ilaga telah memperkuat anggota Paskas.
Warga yang berada di kawasan bandara sempat panik dan bersembunyi.
Tadi benar, sekira pukul 09.20 di Ilaga, Puncak.
Kabupaten Puncak, tepatnya di runway penerbangan di Bandara Ilaga.
Terjadi penembakan yang dilakukan oleh kelompok kriminal bersenjata.
Terhadap rekan-rekan yang sedang melaksanakan pengamanan di bandara, rekan-rekan Paskhas.
Didapatkan satu meninggal dunia dari kelompok kriminal bersenjata.
Kontak tembak cukup lama memang.
Dari ujung runway ini kan mereka larinya ke atas.